4 hari setelah menyatakan siap maju sebagai calon presiden.
Anies Baswedan bertemu Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di kantor DPP Demokrat.
Jalan Proklamasi, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Selain jajaran petinggi Demokrat, kedatangan Anies disambut ratusan kader Demokrat berseragam biru.
Pertemuan Anies AHY akan membahas berbagai topik termasuk dinamika seputar demokrasi di Indonesia.
Partai Demokrat menyebut pertemuan dilakukan atas keinginan kedua belah pihak. Hal yang baik kita lanjutkan, kita tingkatkan, tetapi kalau ada yang kita rasakan belum baik, ya harus kita perbaiki. Bukankah itu semangat dari keberlanjutan dan perubahan, continuity and change? Mas Anies memiliki visi dan spirit yang sama. Oleh karena itu, tidak heran ketika chemistry yang terjadi juga makin
Kuat karena kami dipertemukan oleh visi, misi, prinsip, dan etika untuk memajukan bangsa ke depan.
Saya menyampaikan terima kasih, apresiasi.
Sebuah awalan baru yang amat mengesankan.
Insya Allah ini benar-benar memperkuat ikatan silaturahmi kita.
Memperkuat komitmen bersama kita.
Memperkuat ikhtiar kita.
Untuk kita bisa bersama-sama membuat Indonesia kita menjadi lebih baik.